Pembubaran paksa ratusan pengemudi ojek online pada Selasa malam ini dilakukan lantaran massa ojol yang sudah sempat bergeser dari markas debt collector di Jalan Mangga Besar Raya, Sawah Besar, Jakarta Pusat kembali berusaha mendekati lokasi untuk melakukan penyerangan susulan. Meski sempat kewalahan, polisi
Memukul mundur masa ojol menjauh dari lokasi sambil melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Sebelumnya pada Selasa sore, puluhan pengemudi ojek online menyerbu sebuah rumah yang dijadikan markas sekelompok penagih utang atau debt collector di Jalan Mangga Besar Raya, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Selain melakukan penyerangan, massa juga merusak sejumlah sepeda motor yang diduga milik kelompok penagih utang yang berada di depan rumah.
Diduga, aksi penyerangan ini merupakan buntut kemarahan para pengemudi ojol yang tak terima melihat rekannya dianiaya kelompok debt collector saat hendak melakukan penarikan sepeda motor.
Tadinya mau narik motor itu, Bang. Tadinya mau nengahin permasalahannya apa. Tiba-tiba sama pihak Matel ada yang dipukul. Anak-anak gak terima di situ, diserang. Oh, jadi Oh, awalnya mukul gitu, karena dia awalnya mukul dia duluan. Iya.
Ini ada antara perselisihan antara ojol dengan kita bisa bilang kita apa namanya pihak tiga dari finance ya. Pihak.
Dari finance. Ya, di sini udah ada dari Polsek Sawah Besar dan Polres.
Jakarta Pusat kita sudah bubarkan.
Ada korbannya sampai berapa banyak, Bang?
Belum, kalau tadi masih ada satu orang.
Akibat peristiwa ini, sepanjang Selasa sore hingga malam, arus lalu lintas di Jalan Mangga Besar Raya sempat terganggu.
Lantaran dikuasai oleh masa ojol.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.